Terakhir di tahun 2017, kawasan wisata Puncak semakin dipadati oleh wisatawan.
Hingga sempat mengakibatkan kemacetan di akses jalan menuju destinasi wisata favorit warga ibu kota.
Minggu pagi antrean kendaraan sepanjang 2 km terjadi sejak keluar gerbang tol Ciawi.
Hingga Simpang Gadok arah Puncak.
Mayoritas kendaraan berasal dari Jakarta yang memilih berangkat pada pagi hari.
Karena akses menuju puncak akan ditutup total selama 12 jam pada Minggu pukul 6 sore hingga pukul 6 pagi pada 1 Januari 2000.
Kemacetan mulai terurai setelah polisi memberlakukan sistem satu arah dari Gadok menuju Puncak.
Tercatat sejak libur Natal 24 Desember hingga 30 Desember.
Lebih dari 197 ribu kendaraan masuk ke kawasan Puncak via gerbang tol Ciawi.
Sementara itu, Direktorat Jenderal Perhubungan Darat memberlakukan larangan truk masuk jalan tol.
Mulai 31 Desember 2017 pukul 00 waktu Indonesia Barat sampai 1 Januari 2018 pukul 24.
Adapun truk yang masih diperbolehkan masuk ke jalan tol.
Antara lain adalah truk pengangkut BBM dan juga sembako.
Larangan truk masuk jalan tol ini kerjasama antara Dirjen Perhubungan Darat, Kementerian Perhubungan,
Dengan Korlantas Polri dan Jasa Marga.
Dari gerbang tol Cikarang Utama Bekasi, Jawa Barat. Langsung saja kita sapa mereka berdua. Selamat siang teman-teman. Kita ke Dika dulu. Dika, bagaimana kondisi arus lalu lintas di sana?
Kalau tadi pagi sempat terjadi kemacetan yang cukup panjang, bahwa bahkan menurut informasi yang saya dapatkan itu.
Bisa sampai kawasan Masjid At-Taun yang ada di puncak.
Apakah di siang hari ini justru semakin lancar?
Ya, selamat siang Iqbal.
Betul sekali, pagi hari tadi memang sempat terjadi kemacetan yang cukup panjang.
Sepanjang 2 km ekor kemacetan sampai di kilometer 47 gerbang tol Ciawi sampai ke Gadok.
Di arah puncak.
Tetapi setelah pihak kepolisian memperlakukan sistem satu arah pada pukul 7 pagi tadi selama kurang lebih 2 jam.
Situasi arus lalu lintas sudah mulai lancar dan saat ini arus lalu lintas di persimpangan Gadog juga sudah mulai lancar.
Kendaraan bisa melaju dengan normal dengan kecepatan di atas 60 km per jam untuk melaju ke kawasan wisata Puncak.
Tetapi saat ini saya berada di Traffic Management Center Polres Bogor dan kita bisa memantau dari CCTV.
Ketika di kawasan Simpang Gadog ini sudah lancar,
Artinya kendaraan ini sudah mulai masuk ke kawasan puncak.
Ada kemacetan yang cukup signifikan tampak di kawasan pos polisi Cisarua.
Kemacetan terjadi di dua arah, baik dari arah Jakarta menuju Puncak maupun juga di arah sebaliknya untuk menuju ke Jakarta.
Tampaknya kendaraan tidak bisa melaju dengan kecepatan yang cukup tinggi.
Kontur jalan yang menanjak juga membuat laju kendaraan sedikit terhambat dan harus ekstra hati-hati, apalagi ini musim hujan.
Meskipun begitu sampai saat ini belum ada laporan.
Terkait dengan laka lantas yang cukup serius.
Sementara itu kalau kita beralih ke wisata Taman Matahari yang biasanya menjadi salah satu titik kemacetan yang cukup parah di kawasan Puncak ini.
Karena biayanya free, keluar masuk kendaraannya cukup banyak.
Tetapi tampaknya saat ini tidak begitu mengalami kepadatan yang cukup signifikan.
Kita akan sedikit beralih lebih tinggi lagi ke kawasan puncak seperti yang Anda katakan tadi di Atta'awun ataupun juga di Puncak Pas.
Tampaknya memang tidak begitu terjadi kemacetan yang cukup parah di

Baik ke arah Jakarta ataupun juga ke arah Cianjur ini.
Masih tampak lengang.
Ada sedikit kemacetan di puncak kilometer 80.
Sementara itu untuk akses masuk ke Taman Safari juga tampaknya tidak begitu ramai.
Seperti hari Jumat dan juga di hari Sabtu kemarin.
Kalau kita berbicara data memang sampai saat ini sejak libur Natal sampai tanggal 30 Desember 2017 kemarin.
Lebih dari 197 ribu kendaraan yang masuk dari Jakarta melalui tol Ciawi ke arah puncak yang terbanyak pada tanggal 30 Desember.
Dengan jumlah kendaraan yang mencapai 33.400 kendaraan yang masuk dari tol Ciawi untuk menuju ke kawasan Puncak.
Ini menandakan mereka berangkat lebih dulu sebelum kawasan puncak ini akan ditutup secara total selama 12 jam.
Pada pukul 6 sore nanti sampai pukul 6 pagi di tanggal 1 Januari dua ribu.
Iqbal, saya akan mengajak Anda untuk melihat peta di kawasan Puncak.
Di sini terlihat kami berada di pos polisi Gadog.
Di sebelah sini.
Lalu yang merah ini adalah kawasan wisata Puncak, kurang lebih jaraknya sekitar 24 sampai 25 km.
Di sini banyak sekali lokasi wisata yang bisa dikunjungi dan selalu menjadi destinasi favorit dari para wisatawan ibu kota.
Nanti jalur ini akan ditutup.
Selama 12 jam.
Penutupan ini mulai dari gerbang keluar tol Ciawi atau di kawasan Simpang Gadog sampai ke perbatasan Cianjur.
Kurang lebih penutupan ini berjarak sekitar 30 kilometer.
Ini akan berlaku pada pukul 6 sore sampai pukul 6 pagi esok.
Ini dikarenakan malam hari nanti akan diadakan Car Free Night di kawasan wisata Puncak.
Ini yang juga selalu dipadati oleh pengunjung.
Setiap tahun ini sudah menjadi tradisi setiap tahun baru ataupun juga di libur-libur panjang lainnya.
Untuk itu, Iqbal, diharapkan jalur alternatif yang sudah disiapkan oleh pihak kepolisian.
Ada dua jalurnya.
Yang pertama adalah jalur melalui Cibubur, Jonggol, lalu masuk ke Cariu dan nanti keluar di Jalan Raya Cipanas Cianjur di nomor 94.
Ini jaraknya sekitar 86 km dengan waktu tempuh 2 jam 40 menit.
Dan juga alternatif yang kedua adalah alternatif melalui Ciawi.
Lalu masuk ke.
Ke arah Sukabumi Kota dengan jarak tempuh sekitar 88 km dan waktu tempuhnya memang sudah sedikit cukup lama, yaitu 3 jam 40 menit.
Tetapi itu akan menjadi alternatif Anda.
Memang secara teknis penutupan kawasan puncak sepanjang hampir 30 km ini akan dimulai pada pukul 6 sore.
Tapi secara teknis, kendaraan dari arah Jakarta yang akan menuju ke puncak dengan akses tol Ciawi melalui Simpang Gadog lalu masuk ke kawasan Megamendung ini.
Bisa dilintasi sampai pukul 1 siang.
Karena pukul 1 siang nanti kendaraan dari arah puncak akan kembali turun ke bawah dibuat satu arah saja.
Itu artinya kendaraan dari arah Jakarta sudah dihentikan dan jalur alternatif menjadi opsi yang cukup bijak untuk Anda yang akan menghabiskan malam tahun baru di kawasan Puncak.
Baik, Dika, terima kasih atas informasi Anda.
Ternyata kawasan Puncak cukup lancar di siang hari ini.
Namun Anda tahan dulu.
Dari kawasan Puncak kita bergeser ke Cikampek, Jawa Barat.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia.
Muhammad Rizata di sana.
Selamat siang, Zata.
Zata, kalau tadi ada informasi bahwa truk sudah dilarang untuk melintasi kawasan tersebut.
Apakah ini artinya bahwa jalanan yang ada di belakang Anda cukup lancar di siang hari ini?
Ya, siang Iqbal.
Jalanan di tempat saya berdiri sekarang, yaitu di depan gerbang tol Cikarut atau Cikarang Utama, terpantau ramai lancar.
Tidak ada antrian yang signifikan di gerbang tol masuk Cikarang Utama menuju kawasan.
Seperti kota-kota seperti Purwakarta, seperti Bandung, dan kota-kota lainnya.
Begitu pula sebaliknya, di keluar tol Cikarang Utama menuju kawasan Jabotabek tidak ada antrian yang panjang.
Antrian cukup ramai lancar dan gampang untuk dilewati.
Dan juga ada pun Kementerian Perhubungan Darat, Direktorat Jenderal Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan.
Membuat peraturan untuk melarang truk melintas di kawasan tol ini.
Truk yang dilarang melintas yaitu truk pengangkut barang, truk dengan jumlah berat yang diizinkan lebih dari 14.000 kg, dan juga truk gandeng.
Tetapi juga ada truk yang boleh tetap ditetapkan boleh melintas di kawasan tol ini, yaitu truk pengangkut bahan bakar BBM, truk pengangkut uang untuk kebutuhan masyarakat, dan juga truk untuk kebutuhan pokok.
Larangan untuk truk ini berlaku.
Pada tanggal 31 Desember 2017 pada pukul 00 waktu Indonesia Barat sampai 1 Januari 2018 pada pukul 24 lebih 0, pada pukul maksud kami adalah 24.00 waktu Indonesia Barat.
Dan larangan truk ini tidak cuma eksklusif untuk tol Cikarang Utama Cikarut, tetapi larangan truk melintas di tol-tol ini juga diperuntukkan untuk tol-tol dalam kawasan tol Jakarta Merak, tol Jakarta Cikarang Utama menuju Brebes Exit atau Brexit.
Tol Jakarta Purbaleunyi, Tol Bawan Salatiga, Tol Jagorawi, dan juga Jalan Nasional Denpasar menuju Gilimanuk.
Diharapkan, Iqbal, pengemudi-pengemudi truk telah mengetahui peraturan baru untuk truk tidak bisa melintas pada saat menjelang tahun baru 2018 ini. Dan bagi Anda yang ingin menuju spot-spot favorit untuk merayakan tahun baru seperti Bandung, Purwakarta, dapat
Lihat di belakang saya, tol Jakarta menuju Cikarang Utama ini terpantau lancar dan mudah-mudahan pada saat menjelang pergantian malam tahun baru kondisi lalu lintas aman dan lancar. Kembali ke studio, Iqbal.
Baik Zata, terima kasih informasi dari Anda. Tentunya ini sangat menarik sekali untuk di Cikarang maupun di kawasan Puncak. Ternyata di siang hari ini cukup lancar bagi Anda yang akan melakukan perjalanan, tentunya bisa melakukan perjalanan di siang hari ini.
Sebelumnya juga sudah ada Mardika Utama yang melaporkan.
Langsung dari kawasan Gadok, Jawa Barat.